Apakah masih ada kekhawatiran 2024 ini terkait dengan iklim usaha dan industri yang tadi Anda sebutkan juga?
Which is itu 2 tahun lalu gitu ya, Bung Hen.